Dan kabar dibebaskannya 10 warga Indonesia dari kelompok Abu Sayyaf disambut haru oleh keluarga mereka.
Di Banjarmasin, istri awak kapal tunda Brahma 12 langsung sujud syukur begitu mendengar suaminya dibebaskan.
Keharuan melanda keluarga Suryansah, salah satu awak kapal tunda Brahma 12.
Begitu mendengar ia dibebaskan kelompok Abu Sayyaf.
Kabar gembira itu diterima istrinya saat dikabari agen tempat suaminya bekerja.
Halimatus Sadiah, istri Suryansah, warga Jalan Tembus Mantuil, Gang Ganda Makfirah,
Kelurahan Kelayan, Banjarmasin, langsung sujud syukur.
Ia langsung menelpon mertuanya di Kendari mengabari pembebasan ini.
Kegembiraan bercampur haru pun memuncak saat menyaksikan suaminya di tayangan televisi swasta.
Suami dan rekan-rekannya dijamu di kediaman Gubernur Sulu, Filipina.
Sebelumnya Halimatus Sadia sempat syok dan cemas karena suaminya tak kunjung dibebaskan oleh para penyandera.
Senang, terharu, campur aduk pokoknya. Sedih juga, lama nggak pulang kan.
Sedihnya kenapa sih?
Sedih banget. Sedih pokoknya campur aduk sedih, bahagia, gembira pokoknya. Ya Allah, Allahu Akbar pokoknya mah.
10 awak kapal tunda Brahma 12 disandera Abu Sayyaf selama sebulan.
Meski mereka sudah dibebaskan, masih ada 4 orang Indonesia yang disekap Abu Sayyaf.
Mereka adalah awak kapal tunda Henry 12.
Muhammad Risanta, Banjarmasin.